Saling sindir antara Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi
Dengan Wali Kota Medan Bobi Afif Nasution.
Terjadi akibat ketidakjelasan koordinasi dalam penempatan karantina.
Bagi WNI yang baru pulang dari luar negeri.
Edy Rahmayadi bahkan sempat meluapkan rasa geramnya.
Dengan menyebut kalau setiap orang harus diberitahu satu persatu.
Hal itu menunjukkan kemunduran.
Bobi kemudian mengklarifikasi bahwa pihaknya hanya menanyakan.
Perihal lokasi karantina WNI yang baru kembali dari luar negeri.
Tujuannya untuk membantu pengamanan di lokasi itu.
Kemarin saya langsung dengar dari via telepon.
Via telepon Pak Gubernur dengan Dinas Kesehatan.
Mengatakan tanggal 1 kemarin sebenarnya sudah tidak ada yang di hotel.
Tapi kita cek di lapangan masih.
Nah, ini yang sebenarnya kami pertanyakan.
Dan kalau kita bukan mau apa-apa.
Kita bukan mau.
Kalau memang itu masih.
Izinkan juga personil kami untuk membantu.
Edy Rahmayadi kembali ketus menyatakan.
Harusnya wali kota ikut melibatkan diri.
Karena penanganan COVID-19 ini sudah berjalan hampir 1,5 tahun.
Kurang dilibatkan, melibatkan diri.
Jangan merasa ini semua kurang.
Kita sudah 1 tahun 5 bulan merawat.
Dan pastinya itu adalah kegiatan untuk melawan rakyat kita PMI.
Indonesia yang dari Malaysia, diketuai oleh.
Dan satgasnya adalah
Danrem Pantai Timur itu diketuai.
Mana diketahui, pemerintah.
Sumatera Utara menempatkan.
Sebagian WNI di sejumlah

Wilayah Kota Medan untuk menjalani.
Pulangnya dari luar negeri.
apabila mereka weer saling catchy
Juga ada di wilayah Kabupaten Deli Serdang.
Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.